Tapi yang publik ingin tahu juga bagaimana sih suasana hati PAN saat ini di dalam koalisi melihat berbagai peristiwa politik.
Saya katakan bahwa itu sebetulnya tidak perlu dilakukan ya, klaim-klaim yang tidak berdasarkan data yang valid, yang kredibel.
Dan kita juga harus merujuk kepada quick count yang sudah diumumkan oleh berbagai lembaga survei ya.
Ya, mereka mempunyai rakyat yang sangat bagus dan selama tiga pemilihan presiden belakangan ini.
Hasil-hasil quick count itu memang selalu konsisten, bisa dikatakan akurat dengan hasil resmi yang diumumkan oleh KPU.
Tidak ada alasan untuk menolak quick count tersebut.
Dan sekarang kalau kita lihat dari perhitungan suara di KPU,
Jadi menurut Anda data yang dipakai oleh Pak Prabowo untuk mendeklarasikan kemenangannya tidak kredibel begitu, Bang Bara?
Ya, karena tidak diberikan datanya itu kan tidak.
Itu kan hanya suatu klaim tanpa di backup ya, tanpa didukung oleh data yang valid, yang kredibel, yang bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi saya pikir itu satu syarat untuk bisa bagaimana.
Kita menenangkan suasana, jangan melakukan klaim tanpa ada data yang kredibel yang bisa dipertanggungjawabkan gitu.
Pan sendiri dalam tabulasi pengumpulan data atau rekapitulasi data di koalisi sendiri.
Ikut terlibat nggak Bang dalam mengawasi atau dalam membantu Gerindra dan partai-partai lain dalam koalisi ini untuk bisa sama-sama membantu rekapitulasi gitu Bang?
Iya, ya memang kita terlibat kan.
Kan ada wakil-wakil PAN yang ada di pemenangan nasional.
Jadi betul ada pusat data center itu.
Minggu lalu ya, bahwa hasil quick count itu juga sesuai dengan kan kita juga memiliki survei internal ya PAN.
Dan hasil quick count itu juga Sekjen menegaskan juga sesuai dengan quick count yang juga dilakukan oleh lembaga survei yang kami itu kan.
Jadi PAN sendiri menerima dan mengafirmasi hasil quick count yang dilakukan oleh lembaga lembaga survei itu ya bang ya?
Ya, tidak ada alasan untuk membantah hasil quick count ini.
Di KPU yang masuk.
Quick count yang resmi ya, penghitungan yang resmi.
Dan sejauh ini memang konsisten presentasinya.
Dan melihat sejarah record dari lembaga-lembaga survei itu bisa dikatakan memang mereka itu akurat dan kredibel.